Apalagi paling banyak orang tua yang kena.
Masih ingatkah Anda dengan serial televisi anak-anak Si Unyil?
Salah satu tokoh ikoniknya adalah Pak Ogah.
Saat ini pengisi suara khas Pak Ogah Abdul Hamid.
Sedang berjuang melawan penyakit.
Yaitu penyumbatan serta penggumpalan darah di otak.
Atau yang lebih sering dikenal dengan stroke.
Abdul Hamid pun sulit mengendalikan gerak tubuhnya.
Dan kerap berbicara tidak jelas.
Dokter spesialis saraf Rumah Sakit GRHA Kedoya
Sigit Dewanto menjelaskan.
Lumpuh anggota gerak memang salah satu yang terjadi.
Saat stroke menyerang.
Selain anggota gerak yang lumpuh,
Juga bisa disertai penurunan kesadaran.
Kadang-kadang ada penurunan kesadaran.
Terus juga bisa vertigo.
Kadang-kadang pusing berputar.
Gitu ya. Terus juga bisa sulit bicara.
Tiba-tiba pasiennya tidak bisa bicara.
Atau bicaranya pelo, cadel.
Stroke akan terjadi tiba-tiba.
Akibat plak atau campuran lemak.
Kalsium, kolesterol, dan buangan lain dari tubuh.
Menyumbat pembuluh darah di otak.
Jika yang tersumbat otak kiri,
Anggota gerak kanan akan lumpuh.
Sebaliknya, jika yang tersumbat otak kanan,
Anggota gerak kiri akan lumpuh.

Saat terjadi serangan stroke.
Pasien wajib segera dibawa ke rumah sakit.
Untuk mendapat penanganan yang tepat.
Nah, itu golden period-nya untuk dilakukan.
Yang namanya penanganan IV.
Jadi itu diencerin dengan obat yang kuat.
Pengencer yang kuat sekali.
Itu langsung dibuka yang area yang kesumbat.
Stroke bisa terjadi pada siapa saja.
Diabetes, kolesterol, darah tinggi.
Dan faktor keturunan adalah beberapa penyebab.
Seseorang terserang stroke.
Sebagai upaya pencegahan stroke,
Setiap individu dianjurkan.
Untuk meningkatkan gaya hidup sehat.
Dengan perilaku cerdik.
Yaitu cek kesehatan secara berkala,
Enyahkan asap rokok.
Diet sehat dan seimbang.
dan mencari penyakit yang terlalu besar

Siva Maulida, Fajar Ahmad.
Jakarta.
istirahat cukup dan kelola stres